Muhammad Mubarok, korban ledakan benda diduga berasal dari granat nanas.
Dimakamkan di tempat pemakaman umum milik Kampung Wangunjaya,
Desa Cimanggu Ilir, Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kamis petang.
Kondisi korban yang mengenaskan dimakamkan setelah sebelumnya.
Sempat ditangani tim medis Rumah Sakit Umum Daerah Leuwiliang, Bogor.
Sementara dua rekannya masih dalam kondisi kritis di RSUD Leuwiliang. Terjadinya mah tadi saya kurang ini kan ya. Begitu terjadi baru saya lihat sini udah orangnya udah ngegeletak.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.